Sementara itu Indonesia menambah dua medali emas dari cabang bulu tangkis di ajang SEA Games 2019 Manila, Filipina.
Pasangan Praveen Jordan dan Melati Daeva Oktavianti serta Greysia Polii dan Apriyani Rahayu sukses menjadi yang terbaik di nomor ganda campuran dan ganda putri.
Di final ganda campuran, pasangan Indonesia Praveen Jordan Melati Daeva harus menghadapi perlawanan ganda Malaysia Goh Soon Huat Shevon Jemie.
Pertarungan antar keduanya berlangsung sengit dan diwarnai kejar-mengejar angka.
Namun pasangan Indonesia mampu tampil lebih tenang dan fokus menghadapi pertandingan hingga akhirnya menang rubber game 21-19, 19-21, dan 23-21. Ya tadi emang pertandingan yang memang nggak mudah juga buat kita, mereka juga nggak mudah juga buat main di sini ya. Maksudnya bukan ngelawannya.
Karena kita juga ada satu si faktor, itu kondisi lapangan tuh angin ya.
Jadi itu yang membuat kita juga nggak permainan terbaik kita juga, dan pemain Malaysia juga nggak mengeluarkan permainan yang terbaik karena di satu faktor itu.
Dan di game-game akhir kita juga lebih banyak yang dibanyakin komunikasi.
Kemenangan dari sektor ganda campuran juga diikuti di sektor ganda putri.
Kali ini pasangan andal Indonesia Greysia Polii Apriyani Rahayu harus menghadapi perlawanan ganda Thailand.
Chayanit Chaladchalam Phataimas Muenwong di partai final.
Menang mudah 2-1-3 di game pertama, ganda Thailand sempat memberikan perlawanan di game kedua.
Namun akhirnya Greysia Apriani mampu menyudahi perlawanan Thailand dengan menutup game kedua dengan kemenangan 2-1.
Bukan ini bukan karena apa ya, bukan ini proses buat saya terutama dan proses buat Apri juga untuk kita berdua.
Memang kami tahu ini hanya SEA Games gitu, tapi kami bersyukur dengan ini, semoga ini bisa menjadi
Loncatan buat kami untuk performa yang lebih ke depannya lebih bagus lagi.
Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah ya, terutama.
Terus saya juga bersyukur kami nggak dikasih cedera, kami dikasih sehat di lapangan, kami dilindungin.
Terus dan alhamdulillah saya juga baru ini kan dapat medali emas di SEA Games ini.
Namun sayang kemenangan di sektor ganda ini tidak diikuti oleh Ruselli Hartawan yang turun di nomor final tunggal putri.
Ruseli harus mengaku keunggulan.
Tunggal putri Malaysia Selva Durai Kisona 22-20, 14-21, dan 13-21. Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Manila.